Vaksin merah putih yang dikembangkan oleh Universitas Airlangga dan PT Biotis resmi memasuki tahap uji klinik fase ketiga.
Bagaimana perjalanannya dalam 2 tahun terakhir dan bagaimana efektivitas vaksin buatan anak bangsa ini?
Bergabung bersama saya melalui sambungan telepon ada Ketua Tim Peneliti Vaksin Merah Putih, Prof. Dr. Fedik Abdul Ramtam.
Prof Edik, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Prof Edik, terima kasih atas waktunya.
Kita tahu sejak Mei 2020 vaksin merah putih mulai dikembangkan dan kini hari ini 27 Juni ya.
Universitas Airlangga akhirnya kick off begitu Prof tadi, uji klinik fase 3 vaksin merah putih.
Pertanyaannya apa yang kemudian menjadi kendala selama 2 tahun terakhir dalam rangka memvalidasi vaksin ini?
Dalam pembuatan vaksin ini kita eksplorasi sejak Mei 2020 dan sekarang masuk mulai fase uji klinik fase 3.
Yang alhamdulillah tadi pagi sudah diresmikan atau disahkan oleh Ibu Kepala Badan POM RI, Ibu Dr. Penny Lukito.
Telah mengusahakan bahwa hari ini kita.
Sudah masuki uji klinik fase 3.
Beberapa hal tentu dalam hambatan ini memang banyak hal yang harus kita ikuti.
Terutama juga memang kita memerlukan berbagai hal seperti volunteer juga masalah besar sebenarnya bagi kami sehingga kita juga menunggu.
Namun demikian sebenarnya juga.
Dalam pemeriksaan laboratorium ini sangat terbatas di Indonesia.
Oleh karena itu kita juga mengembangkan optimasi validasi sendiri dalam berbagai uji laboratorium ini.
Tidak hanya satu dua uji laboratorium, tetapi puluhan uji laboratorium yang harus kita lakukan.
Oleh karena itu, Mbak Puspa, bahwa klinik fase 3 ini setelah kita
Uji klinik fase 1, kemudian uji klinik fase 2, hasilnya ini bisa digunakan sebagai dasar untuk uji klinik fase 3.
Ini kita memerlukan volunteer kurang lebih 400.
Lima yang harus mengikuti uji klinik fase 3 ini.
Ini merupakan jumlah yang tidak.
Sedikit, tetapi jumlah yang cukup besar.
Tentu pada kick off hari ini harapan kami akan mengalir peserta itu untuk daftar sehingga kita bisa memenuhi secepat mungkin uji klinik fase 3 ini.
Sehingga merah putih ini bisa digunakan secepatnya.
akan kami ajukan ke badan pom ri
Akan kami ajukan ke Badan POM RI.
Untuk mendapatkan EUA.
Baik, Prof Edik, apa saja kemudian yang dilakukan dalam uji klinik fase ketiga ini?
Apakah 4.000 orang itu akan langsung mendapatkan dosisnya atau secara bertahap?
Atau seperti apa prosesnya, Prof?
Di sini setiap hari ada yang datang dan ada yang pergi ya.
Artinya para peserta ini sudah ada yang mendaftarkan kurang lebih.
Volunteer sudah daftar dan selanjutnya tentu teman-teman dari beberapa rumah sakit seperti Rumah Sakit Airlangga, ada Rumah Sakit Saiful Anwar, sakit di Jember.
Secara ini yang mendapatkan 400 itu adalah di Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Dengan jaringan rumah sakit ini harapan kami langsung bisa dilakukan imunisasi.
Tentu awalnya adalah dilakukan seleksi begitu ya.
Seleksi dari peserta apakah masuk kriteria pada uji klinik fase 3 ini.
Tentu hal ini ada batasan batasan kriteria yang harus kita ikuti.
Yang pertama tentu umur.
Dan yang kedua adalah tidak pernah atau tidak sedang terinfeksi oleh COVID-19.
Yang ketiga tentu.
Pernah infeksi tetapi kurang lebih 6 bulan sudah sembuh.
Begitu, itu sebagai salah satu atau beberapa persyaratan bagi volunteer yang bisa mengikuti uji klinik fase 3.
Prof Edi, kalau kita berbicara soal data vaksinasi di Indonesia, Prof.
Ada 24%.
Artinya vaksin merah putih ini.
Akan diprioritaskan untuk vaksin booster.
Selanjutnya atau saat ini dan selanjutnya.
Mana yang bisa menerima vaksin ini, Prof?
Vaksin primer pada dewasa.
Jadi umur 18.
Kemarin ada yang umur
Ada yang.
Jadi mulai umur 18.
Yang panjang sampai 90-an.
Begitu masih boleh.
Diperuntukkan juga nantinya.
Maka bisa dievaluasi.
Untuk dapat digunakan.
Nah, saat ini memang primer.
Yang kedua adalah.
Ini juga kami siapkan.
Laporan dari kami.
Mungkin dalam perjalanannya tiga ini aman? Ya, jadi sejauh ini uji keamanan vaksin ini sudah
Tervalidasi baik, tidak ada masalah.
Yang kedua tentang imunogenisitasnya juga demikian terlihat baik.
Dan vaksin ini nanti akan ada uji juga untuk vaksin booster.
Jadi tidak langsung digunakan tentu melalui beberapa penelitian.
Volunteer juga untuk booster.
Entah itu di booster.
Untuk vaksin yang lain seperti Sinovac atau Pfizer atau Moderna dan lain-lain.
Tidak masalah begitu.
Karena memang vaksin ini memang aman.
Setidaknya vaksin ini yang bisa menimbulkan polivalen.
Sehingga tidak ada masalah sebenarnya yang terkait untuk booster vaksin.
Yang hanya menggunakan satu macam protein.
Saja, tidak ada masalah.
Cara inaktif merah putih ini adalah yang polivalen.
Yang ada minimal 4 macam protein yang menginduksi antibodi dalam tubuh ya.
Artinya cepat netral begitu ya?
RBD juga ada protein lainnya.
Prof Edik, tapi kita tahu selama masa pandemi ini berlangsung,
Cov 2 mengalami mutasi yang akhirnya menghasilkan varian-varian baru.
Termasuk pola transmisi dan juga virulensi yang berbeda-beda.
Ini mungkin berpotensi membatasi efikasi vaksinasi.
Bagaimana efektivitas vaksin merah putih ini dengan mutasi virus?
Yang mungkin akan terjadi nanti ke depannya.
Ya, berdasarkan hasil dari di klinik fase 2.
Tentu COVID-19 merah putih ini masih bisa mengatasi hal tersebut.
Ingat bahwa COVID-19 ini bisa mengalami mutasi 3.804 lebih varian sebenarnya.
Nah, dalam hal ini, dalam mutasi saat ini adalah memang sampai saat ini.
Masih ada virus yang lama juga masih beredar di Indonesia ini.
Juga beberapa virus ini yang sekarang BA4 dan BA5.
Ini merupakan urutan dari B1 sebenarnya yang mengalami mutasi.
Jadi varian-varian ini naik turun begitu.
Sesuai dengan varian yang terbentuk sebelumnya.
Kalau secara phylogenetic analysis.
Memang ketika varian yang B1 naik,
Maka dari Wuhan turun, kemudian Delta.
B1 turun, Delta naik, kemudian Delta turun.
Ada varian B1 A 1 2, ya ada B3 dan seterusnya turun, maka naik B.
Nah, inilah sebenarnya suatu variasi varian dari coronavirus ini memang banyak sekali.
Saya bilang kemungkinan bisa mencapai 3.804.
Kemungkinan.
Oleh karena itu dengan vaksin yang polivalen ini jenisnya.
Karena banyak protein itu yang kita berikan.
Termasuk vaksin inaktivasi ini.
Adalah saya kira sangat sesuai untuk menetralisir dari infeksi virus tersebut.
Karena memang banyak protein yang bersifat imunogenisitas.
Sehingga bisa menghambat infeksi virus itu.
Begitu Mbak Puspa ya.
Baik, Prof Edik, singkat saja karena waktu kita terbatas.
Tadi melihat bagaimana efektivitas dari vaksin merah putih.
Yang nantinya mungkin akan diberikan lampu hijau.
Pertanyaan terakhir, mengapa masyarakat harus mendapatkan vaksin merah putih?
Ya, pada saat.
Pertama adalah efektivitas sedang kita tunggu.
Sebenarnya uji efektivitas pada.
Pada uji klinik fase 3, Mbak Puspa.
Jadi ya nanti setelah itu baru kita bisa evaluasi efektivitasnya.
Nah, tetapi agak sulit mungkin karena pada saat ini agak menurun kasus COVID.
Sehingga mungkin hal ini juga kita tunggu beberapa waktu.
Kan begitu untuk menganalisis itu.
Tetapi berdasarkan pada uji klinik fase 2.
Tentu hal ini akan memberikan harapan bagi kita.
Vaksin merah putih ini.
Menetralisir infeksi SARS-CoV pada tubuh kita sendiri.
Nah, yang kedua.
Masyarakat harus menggunakan merah putih.
Vaksin merah putih.
Ya, memang tidak ada paksaan begitu ya.
Tetapi ingat bahwa vaksin merah putih ini adalah isolat dari Indonesia.
Semua bahan mulai dari agen penyakit ini kita isolasi di Indonesia.
Dan kemudian kita kembangkan di Indonesia.
Dan ini merupakan karya anak bangsa sebenarnya ya.
Vaksin itu yang penting adalah isi.
Isinya adalah antigen.
Dalam hal ini adalah antigennya virus yang kita inaktifkan.
Itu makanya disebut dengan platform inactivated vaccine.
Nah, di sinilah yang kita kembangkan sendiri.
Mulai dari isolasi.
Kemudian kita kembangkan menjadi.
Dan kemudian sampai pada.
Dan itulah vaksin kita sendiri.
Yang harus kita hargai sebagai anak bangsa.
Tentu hal ini menjadi impian bersama bahwa Indonesia sendiri.
Mampu mengembangkan vaksin COVID-19 ini.
Yang selain itu juga kemungkinan besar.
Indonesia bisa berpartisipasi secara global.
Dalam penyediaan vaksin COVID-19.
Paling tidak ini menjadi bukti ya, Prof.
Bahwa Indonesia bisa mandiri untuk membuat vaksin COVID-19 sendiri.
Kita tunggu nanti uji efektivitasnya seperti apa.
Untuk virus SARS-CoV-2 ini.
Prof. Edik Abdul Rantam, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Newsroom. Selamat malam.
Ya, selamat.